Perwira Prajurit Sukarela Dinas Pendek Penerbang Tentara Nasional Indonesia tahun Pangkat Letnan Dua Laut Korps. Nanti tergantung, kalau memang mereka hanya ikut-ikutan mungkin hanya di sana. Tapi kalau mereka ikut terlibat lebih dalam akan di Bapepom juga.
Jadi perkembangan selanjutnya akan saya sampaikan besok, saya akan preskon besok ya, setelah di dalam hari ini.